Aku nggak akan sakitin mereka.
Tapi dengan satu syarat, kamu harus ikut dengan aku. Tante, Tante nggak usah ikut sama dia. Nggak apa-apa, saya tuh dipukulin, saya tuh diajar sama
Lu udah ketemu sama Mercy?
Eh, tapi nggak cuma itu loh.
Gua hari ini narik bareng sama tuh.
Mercy Amalia.
Seru banget, lu gak ikut sih.
Nih, tadi pas diangkot.
Si Lia tuh dengerin lagu G untuk Cinta.
Dan dia seneng banget loh, serius.
Adrian yang nyanyi.
Terus dia pengen banget ketemu sama penciptanya.
Ya, gue harap suatu saat nanti.
Keinginan dia bakal terkabul. Amin.
Lang, gak asik banget sih lu.
Nolak mulu dari tadi.
Gue tahu sebenarnya lo kan yang nyiptain lagu buat Lia.
Yang lagu G untuk Cinta.
Lu tahu dari mana soal itu?
Alah, nggak penting gue tahu dari mana.
Yang jelas, kayaknya nih saatnya deh lu.
Mesti kasih tahu ke Lia.
Tuh lagu berarti banget buat Lia.
Apa betul yang dikatakan Aksan barusan?
Kamu sudah melanggar perintah dan janji kamu.
Tidak mau main musik lagi.
Tidak mau menciptakan lagu lagi.
Kamu diam-diam menciptakan lagu.
Untuk si tukang somai itu.
Jangan bilang Lia seperti itu.
Kamu sudah melanggar perintah Eyang.
Memutuskan kamu belajar di luar negeri. Luar negeri? Ini demi kebaikan kamu.
Bisa betul-betul konsentrasi dan serius belajar bagaimana mengurus perusahaan kita.
Dan lagi pula di sana juga kamu tidak akan diganggu oleh tukang somai itu.
Sudah, Pak Bakti sudah mengurus semua tiket dan dokumen-dokumen untuk kamu segera berangkat.
Permisi, Mas Gilang.
Kalau gue dikirim ke sana, berarti gue gak bakal ketemu Lia lagi dong.
Lo pasti marah banget ya sama gue.
Gue tuh bener-bener nggak tahu kalau Oma tuh ngelarang lu buat nyiptain lagu.
Ini bukan salah lu semua kok.
Mungkin ini yang terbaik buat gue, San.
Lo gak nyesel buat ninggalin dia?
Kan ada Adrian.
Gue kasih tahu ke lu ya.
Lo tuh gak usah nyerah dong.
Gak usah nyerah begitu aja.
Ya paling enggak sebelum lu keluar negeri lah.
Lu kasih tau ke Lia kalau yang nyiptain lagu G untuk Cinta itu lu.
Harus bisa, harus.
Kalau enggak, lu bakal nyesel selamanya.
Disuruh jagain perempuan satu orang aja.
Kok bisa kabur?
Badan gede.
Awas, sekali lagi kejadian kayak gini.
Tolong saya, tolong kasih tahu di mana Lia sekarang.
Aduh. Aduh, gimana ya Tante ya? Tapi Tolong, Nak. Kasih tahu Lia tinggal di mana. Kamu tolong.
Pertemuin ibu sama Lia ya. Ibu kangen banget sama Lia. Mas Yos. Astagfirullahaladzim.
Kenapa sih Mas Yos bisa jadi begini?
Sebelum kamu bicara, biarkan ibu bicara dulu ya. Ibu mohon kamu jangan
Ngusir ibu lagi.
Seberapa kasar kamu sama ibu.
Seberapa besar yang usaha kamu untuk nyakitin ibu.
Ibu nggak akan pernah pergi dari tempat ini lagi.
Ibu tahu Fauzan memang bisa membiayai pengobatan ibu.
Tapi kalau untuk itu ibu harus kehilangan kamu, harus jauh dari kamu.
Ibu lebih baik mati, Nak.
Kamu tuh kesayangan ibu.
Kamu tuh hidup ibu.
Kamu kebahagiaan ibu.
Ibu lebih baik mati daripada ibu harus jauh dari kamu, Lia.
Ibu sekarang pergi.
Lia nggak mau lihat muka ibu lagi.
Ya udah, Ibu pergi sekarang.
Apa yang waktu itu kamu bilang ke ibu bohong kan?
Semua cuma pura-pura kan, Lia?
Jujur sama ibu.
Kamu gak perlu minta maaf sama ibu, Nak.
Karena ibu tahu kamu ngelakuin itu buat ibu kan.
Kamu bukan anak durhaka.
Kamu anak yang terbaik, putri ibu yang terbaik.
ibu kau berasa

Kan deket sini ada tambal ban. Ya udah, hati-hati ya.
Kok kamu masih berani ketemu Ranti? Hah?
Kayaknya Om deh ingkar janji deh.
Kalau Om tuh bakal ngebebasin Papa.
Kalau saya ngejauhin ibu.
Sekarang buktinya apa? Enggak kan?
Udah, kamu jangan bantah. Sok tahu.
Eh, saya emang bukan siapa-siapa, Om.
Tapi yang jelas,
Semua usaha Om itu percuma.
Saya nggak bakal pengaruh kok sama orang licik kayak Om.
Om berusaha ngejauhin saya sama ibu.
Karena tali anak dan ibu itu sangat keras.
Gak bakalan putus gara-gara cuma orang licik kayak Om.
Dasar setan cilik.
Aku nggak akan diem aja.
Aku nggak akan berhenti sebelum kamu hancur lebur.
Dua sejoli sedang memadu kasih.
Ngapain kamu ke sini, Zan?
Aku mau jemput kamu, sayang.
Jadi kamu nggak mau pulang?
Enggak, aku nggak mau pulang.
Ya ampun, Om Yos.
Pak Ustadz, jangan sakiti mereka.
Baik, aku nggak akan sakitin mereka.
tapi dengan sejati aku akan sakitin mereka ya
satu syaratnya kamu harus ikut dengan aku
Tante nggak usah ikut sama dia.
Gak apa-apa, saya tuh dipukulin, saya tuh dihajar sama mereka.
Yang penting Tante tuh nggak usah ikut sama dia.